Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Karapan sapi biasanya memakai joki lelaki dewasa.
Tapi tidak dengan karapan sapi di Lumajang ini.
Para joki sapi yang bertanding adalah anak usia sekolah dasar.
Meski masih bocah, keterampilan mereka mengendarai sapi sangat terlatih. Antusiasme warga keturunan Madura di Lumajang terhadap budaya.
Mereka, karapan sapi sangat tinggi. Mereka antusias menyaksikan lomba karapan sapi digelar di lapangan Desa Dorogowo, Kecamatan Kunir, Lumajang. Lomba karapan sapi ini diikuti 184 peserta dari 4 kabupaten, yaitu Lumajang, Jember, Probolinggo, serta Bangkalan yang semuanya adalah warga keturunan Madura. Rangka mempererat tali persatuan khususnya penggemar karapan sapi sewilayah Kabupaten Lumajang, Probolinggo. Berapa kabupaten, Pak, yang ikut, Pak? Ya, Yang ikut berapa kabupaten? 4 kabupaten. Terutama Lumajang sebagai tuan rumah, Jember, Probolinggo, dan Madura. Dalam karapan sapi ini, para
Kegiatan ini digelar rutin tiap awal dan akhir tahun.
Tujuannya adalah melestarikan tradisi kerapan sapi sebagai tradisi leluhur.
Nuradi Wijaksono, Lumajang.